Bu Mega, semuanya setuju.
Dan lebih setuju lagi apa yang disampaikan.
Calon Presiden Pak Ganjar Pranowo.
Tadi saya bisik-bisik ke beliau.
Pak, nanti habis dilantik.
Besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Enggak usah lama-lama.
Perencanaannya disiapkan sekarang.
Begitu dilantik besok langsung masuk ke kerja kedaulatan pangan.
Sehingga swasembada pangan, ketahanan pangan,
Kedaulatan pangan itu betul-betul kita miliki.
Ngeri sekali kalau melihat cerita semua negara sekarang.
Mengerim semuanya, tidak ekspor pangannya.
Gandum sudah, beras sudah, gula sudah, semuanya ngerem semuanya.
Oleh sebab itu,
Tahun ke depan, 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan memang visi taktis itu harus kita miliki.
Bukan visi misi yang terlalu
Bagus di awang-awang, tapi visi taktis.
Rencana kerja detail harus kita miliki.
Pak Ganjar mampu menyelesaikan ini.